Alamat rumahnya Jalan Seruni nomor 5.
Nanti kita akan labrak ke sana.
Dan kita harus bawa pasukan yang banyak.
Abah nggak bisa jemput kamu sekolah.
Ini ada orang motor servis mau mesti selesai hari ini.
Ya udah, nggak apa-apa, Bah.
Neng bisa pulang sendiri kok.
Lagian kan masih banyak umum.
Kamu pulangnya pakai angkot aja.
Atau diantarin temen?
Ntar Neng minta temen aja deh ya.
Tapi jangan minta dijemput sama si Kemod.
Mondi, Abah.
Anu nganter harus awewe teman kamu.
Bawel banget sih.
Eh, bukannya bawel, Neng.
Ini buat keselamatan kamu dunia dan akhirat.
Ntar Neng minta antar sama Megan aja ya.
Lo ntar anterin gue pulang ya.
Dianterin sama Megan yang gelis.
Abah tunggu ya.
Aya? Aya. Buka wae euy. Motor ya. Rusak wae motor butut itu tuh.
Sering pegat ah.

Nggak bawa motor ya? Bareng aja. Oh, nggak usah deh, makasih ya.
Pertama, alay banget itu cewek.
Berasa dia doang yang punya mobil.
Ih, tau lah tiganya, lihat tiganya.
Ih, sok cantik banget sih.
Cantikan juga Meli.
Kalau nggak dia nggak mau sama gue.
Biasa aja tuh bibir.
Udah lo ngedumel aja.
Reva, ingat ya.
Jangan lupa buat jawab tembakan dari Boy.
Rambut gue udah bagus-bagus.
Gue kan mau jalan lagi tau.
Rambut gue udah bagus juga.
Dikasih baik malah kayak gitu.
Iya, bukannya bilang makasih tuh gimana gitu.
Udah diem, biarin aja.
Akhirnya pulang juga. Aduh, panas ya, Bibi. Aduh.
Bawel. Yaudah yuk buruan.
Itu dia orangnya.
Oke.
Rai, bokap lo tuh kolot banget sih.
Masa diboncengin Mondi aja gak boleh?
Bokap lo tuh bukannya kolot, Megan.
Karena gue itu anak dia satu-satunya.
Terus udah gitu, bokap gue tuh gak mau.
Kalau misalkan gue itu sampai ikut geng-gengan.
Rai, kamu di mana?
Ini aku lagi di jalan diboncengin Megan nih.
Loh, sama Megan?
Kenapa kamu gak minta aku jemput aja?
Biasa, Abah nggak boleh nggak izinin.
Kamu langsung ke rumah aja ya.
Nanti kita ketemu di sana.
Yaudah, sekarang aku ke sana ya.
Aku tunggu kamu di rumah.
Siapa tuh, Ray?
terima kasih ya
Gue berhenti di depan aja ya.
Emangnya rumah lo di situ?
Mendingan lo gak usah banyak tanya aja deh ya.
Gue ada urusan dulu, oke?
gak usah banyak tanya deh ya
Maaf, Om. Kayaknya udah gak ada tanda-tanda orang tadi ngikutin gue lagi ya.
Bikin kaget aja.
Kamu sudah memberdayakan mereka.
Iya dong, untung tadi kan abang ngasih tau aku dulu.
Asa teu puguh kalau si Neng pulangnya sama temen cewek.
Asa euweuh nu ngalindungin kitu nya.
Bah, padahal mah ya suruh si Kemod aja yang nganterin pulang.
Gandeng kamu mah malah bela si Kemod.
Tapi sekarang kita mesti harus lebih hati-hati nih.
Ya, dengerin Abah.
Alamat rumahnya Jalan Seruni nomor 55.
Nanti kita akan labrak ke sana.
Dan kita harus bawa pasukan yang banyak.